Bang, turun bantuin.
Bang Bajai.
Bukan Panglima Polim 20.
Lihat perempuan jatuh dari bajaj.
Jangan-jangan perempuan itu setan.
Kang Parman kenapa?
Ada setan naik bajai saya.
Dia naik di pangkalan.
Pas udah nyampe tujuan.
Udah hilang duluan.
Jangan-jangan setannya dari pohon itu.
Kira-kira setan itu naik bajai.
Saya jadi takut narik lagi.
Gak usah takut.
Kok balik lagi?
Pin kamu berapa?
PIN itu rahasia.
Nggak boleh dikasih tahu siapa-siapa.
Termasuk sama petugas bank.
Oh gitu ya?
Masa kamu gak tahu?
Eh, ketemu lagi.
Yang tinggal di sini siapa?
Maksud saya ada teman apa saudara.
Waktu itu saya ke sini cari tempat kos.
Sekarang saya kos di sini.
Selain sekarang kos di sini.
Sekarang mau ke mana?
Kos biar deket kampus.
Saya juga punya.
Pin itu nggak boleh dikasih tahu siapa-siapa.
Termasuk sama petugas bank.
Itu sih
Bawa mainan anak-anak kayak gini?
Buat gaya aja.
Kalau nggak ada manfaatnya.
Ya ada dong manfaatnya.
Kan tadi udah saya bilang.
Bang, turun bantuin.
Naik ke bajaj.
Mau kamu ajak kuliah?
Kok mau ngapain?
Emangnya abang tadi nggak denger?
Kalau sakit berarti harus dibawa ke rumah sakit.
Nggak harus ke rumah sakit.
Ke klinik atau ke puskesmas juga boleh.
Nanti mau dibawa ke rumah sakit, klinik, apa puskesmas?
Sekarang kita naikin ke bajai dulu.
Mau dibawa ke mana nih?
Terserah abang aja.
Jangan terserah saya.
Saya juga cuma penumpang.
Kan tadi kamu yang punya ide bawa bapak ini.
Tanya aja sama si bapak.
Pak, mau dibawa ke mana?
Rumah sakit, klinik, atau puskesmas?
Jawabannya nggak kedengeran.
Dia nggak jawab.
Udah gak bergerak.
Kayaknya bapak itu udah mati.
Mati itu cocoknya buat binatang.
Kalau manusia meninggal.
Kayaknya bapak itu udah meninggal.
Saya nggak pernah punya pengalaman dapat penumpang terus meninggal di bajai.
Saya juga gak punya pengalaman naik bajaj bareng sama orang.
Terus orangnya meninggal.
Kamu jangan pergi dulu.
Kita belum selesai diskusi.
Kamu harus ikut tanggung jawab.
Yang punya ide ngajak bapak itu naik bajai.
Tapi itu karena saya nggak tahu kalau dia bakal meninggal.
Kita emang gak tahu.
Kapan bapak itu bakal meninggal.
Kita juga nggak tahu kapan kita bakal meninggal.
Makanya sebelum meninggal,
Kita harus jadi orang baik dulu.
Terus kita harus gimana?
Kita emang harus melakukan sesuatu.
Tapi ada yang kita lupa.
Kita belum kenalan.
mayatnya gak ada
Ada mayat bisa jalan.
Tadi pagi saya dapat penumpang setan.
Tadi pagi ada penumpang perempuan naik ke bajai saya.